Komisi Pemilihan Umum optimistis dapat menjawab setiap petitum yang diajukan kuasa hukum BPN Prabowo Sandi.
Dalam pembacaan jawaban sebagai termohon, KPU tidak menanggapi permohonan tambahan atau perbaikan pihak pemohon.
Ketua KPU Arief Budiman menuturkan mengapresiasi Mahkamah Konstitusi atas perpanjangan waktu dalam menyiapkan jawaban terhadap permohonan kuasa hukum BPN Prabowo Sandi. Dari pihak pemohon. Kemudian Saudara Ignatius Andi, Saudara Sera Prayuna, Saudara
Dalam hal ini, KPU hanya menanggapi gugatan yang dilayangkan berdasarkan permohonan resmi BPN Prabowo Sandi pada 24 Mei.
Tim kuasa hukum KPU meyakini permohonan tambahan atau perbaikan permohonan BPN Prabowo Sandi tidak sah sehingga tidak relevan diberi jawaban.
Menanggapi dalil kecurangan terstruktur, sistematis, dan masif yang dituding BPN Prabowo Sandi, KPU yakin dapat menjawab dalam eksepsi pada sidang lanjutan hari ini. Bahwa termohon membuat jawaban dengan menanggapi perbaikan permohonan yang menolak perbaikan permohonan pemohon.
Dan menyatakan akan membawa bukti sesuai dengan jadwal yang ditetapkan MK. Terhadap ketaatan hukum acara yang sudah Dan juga tidak terlihat bahwa ada dalil.
Yang disampaikan oleh pemohon untuk mampu menunjukkan kejadian itu masuk dalam.
Kategori TSM gitu loh. Kan tadi kita sudah jelaskan, tidak ada terstruktur itu kan melibatkan penyelenggara pemilu. Ternyata kan penyelenggara nggak ada yang terlibat dalam proses yang didalilkan itu. Masif juga tidak juga karena wilayahnya, cakupan wilayahnya juga sangat terbatas. Kemudian sistematis enggak juga terjadi rancangan yang memang sudah disiapkan ya sejak lama, nggak ada.
Jadi menurut saya cukup kita mampu menjelaskan semuanya.